Teh Kinanti di kamar ya?
Sudah saya persilahkan nunggu di teras.
Oh, si Uyan.
Kan udah istirahat.
Kopi susunya, Kang.
Bisa diem gak sih?
Akang kena demam berdarah.
Kamu juga pasti ingat.
Akang waktu itu udah sekarat.
Malem.
Gak ada kendaraan.
Lebih dari sekilo.
Sampai ketemu tukang becak.
Terus Akang dibawa ke rumah sakit.
Kalau nggak ada dia.
Wah, gak ketolong.
Akang hutang nyawa sama dia.
Kamu bisa ngerti kan?
Biar Akang sering dibikin naik darah.
Akang harus selalu mikirin dia.
Kadang kalau ketemu sama.
Tadinya aku jualan.
Aku selama dia nggak jualan karena sakit. Sekarang dia udah sembuh, terus jualan lagi.
Kenapa nggak bikin gerobak sendiri?
Mahal, nggak ada modal. Soalnya bukan cuma per gerobak, tapi peralatan buat masaknya juga.
Gak ada rencana cari kerja?
Ada. Dari tadi aku kepikiran buat ikut kerja sama mamang kamu. Freelance.
Ya, Mus, ada apa?
Saya bisa ketemu Akang hari ini?
Terima kasih, Kang.
Aku nggak tahu yang maksudnya mamang aku freelance tuh apa. Gak jelas.
Kenapa nggak jadi SPG aja?
Males, harus dandan cantik sama harus pakai sepatu hak tinggi.
Kan perempuan mah biasa.
Aku nggak biasa.
Nanti aku tanyain deh, mama aku bisa ngajakin kamu atau enggak.
Gak usah. Kalau boleh, biar aku aja yang ketemu sama dia.
Aku kan udah tahu rumahnya.
Mau ketemu Teh Kinanti?
Motornya dibawa masuk.
silahkan tunggu dulu di teras
Tunggu dulu di teras.
Teh Kinanti di kamar ya?
Sudah saya persilahkan nunggu di teras.
Oh, si Uyan.
Nanti saya kasih tahu.

Temennya Teh Kinanti.
Kopi atau teh?
Iya, air putih aja.
Kamu temennya Kinanti di kantor tempat magang dulu ya?
Kan udah selesai magangnya.
Ada keperluan apa?
Kinanti memang sudah selesai magang di tempat saya kerja.
Tapi sekarang saya sama Kinanti sudah.
Jadi teman dekat Om.
Temennya Teh Kinanti ngobrolnya sama bapak.
Kok sama bapak?
Pertanyaan sedekat apa itu kan pertanyaan gampang.
Kok kamu jawabnya susah?
Udah berapa lama?
Pas.
Itu namanya bukan seminggu.
Aku.
Siapa yang suka duluan?
Kan banyak yang lebih cantik dari Kinanti.
Kayaknya temennya Teh Kinanti dimarahin deh sama bapak.
Dikasih tahu nggak percaya.
Kinanti belum keluar.
Tadi kata bapak Teh Kinanti ada di kamar.
Mungkin belum tahu.
Sana kasih tahu.
Gak berani ah, Amin aja.
Amin juga gak berani.
Eh, Dit, kamu udah lama?
Kamu mau pergi?
Kamu punya helm dua?
Di sini juga nggak ada helm.
Gak usah pakai helm, Om.
Gak usah pakai helm gimana?
Perginya deket, Om.
Kalau nggak ke Burangrang.
Mungkin kepala Sari.
Gak usah pakai helm, gak apa-apa.
Biasanya nggak ada polisi, Om.
Eh, denger ya.
Helm itu dipakai untuk keselamatan.
Bukan untuk polisi.
Pedagang udah tutup semua.
Ada beberapa yang belum tutup, Kang.
Tadi saya monitor udah tutup, Kang.